Jajak pendapat Litbang Kompas menunjukkan mayoritas responden 66,1% tidak setuju Gubernur Jakarta dipilih langsung oleh Presiden.
Apa alasan mereka tak setuju? Kita tanyakan kepada peneliti Litbang Kompas, Rangga Ekasakti. Selamat malam, Mas Rangga.
Mas Rangga, 66,1% responden tidak setuju Gubernur Jakarta dipilih langsung oleh Presiden. Apa alasan mereka?
Ya, Mbak Cindy. Jadi memang ada beberapa alasan yang cukup menonjol dari hasil survei kita ya.
Yang pertama adalah yang paling tinggi, sebanyak 40,8% itu masyarakat khawatir bahwa keadaan demokrasi di Jakarta dan mungkin di Indonesia kemudian akan mengalami kemunduran.
Jika pemimpin daerah itu tidak dipilih melalui pilkada.
Kemudian ada juga hal-hal yang berkaitan dengan itu ya, bagaimana mekanisme gubernur itu ditentukan gitu.
Bahwa masyarakat melihat misalnya sekitar perempatnya ya, 24,5% itu rawan nih ada konflik kepentingan ketika nanti presiden punya hak untuk menunjuk gubernur Jakarta.
Ada juga bahwa perasaan ya di tengah masyarakat jika gubernur yang ditunjuk langsung oleh pemerintah pusat ya, itu bukan lagi perwakilan dari masyarakat.
Jadi tidak merasa terwakili lah masyarakat akhirnya.
Jika menyoroti mereka yang tidak setuju menyoroti soal proses demokrasi yang hilang ketika Gubernur Jakarta dipilih langsung oleh presiden.
Tapi kan juga ada yang setuju bahwa gubernur Jakarta bisa saja dipilih oleh presiden.
Apa alasan mereka yang setuju ini, Mas?
Ya, Mbak Cindy. Jadi memang benar ya, ada sebagian dari masyarakat yang setuju, sekitar 30% itu.
Mungkin kalau bisa kita coba sarikan, alasan utamanya mungkin ada pertama itu terkait dengan ini.
Jadi memang mungkin masyarakat selama ini melihat ya bahwa setiap ganti rezim pemerintahan, rezim gubernur,
Baik kemudian tidak dilanjutkan gitu misalnya.
Nah, itu terlihat dari sekitar 16% responden yang melihat bahwa kalau misalnya gubernur itu ditunjuk, itu pembangunan akan lebih berkelanjutan.
Kemudian juga keberlanjutan ini juga menjadi terjamin dengan adanya dukungan dari pusat gitu.
Ketika gubernurnya ditunjuk langsung oleh pusat, kemungkinan besar dukungan dari pusat pun akan lebih maksimal.
Kemudian berbagai persoalan yang selama ini masih belum bisa terselesaikan di Jakarta itu diharapkan bisa selesai ini dengan adanya kehadiran pusat dalam bentuk gubernur yang ditunjuk langsung gitu.
Karena kan jumlahnya 27,8% setuju, tapi 3,5 persennya menyatakan sangat setuju jika Gubernur Jakarta dipilih oleh Presiden.
Apa yang dibaca oleh Litbang Kompas dengan temuan ini?
Ya, itu berarti bahwa memang mereka
Responden yang berada di dalam kategori ini mereka punya rasa yang degree ya, yang
Jadi mereka sangat setuju apabila gubernur itu ditunjuk langsung oleh presiden.
Setuju itu mungkin dalam artian ya secara umum cukup sejalan, cukup sepakat dengan rencana bahwa nantinya akan gubernur dipilih oleh presiden.
Kalau sangat setuju berarti dia harusnya memang gubernur itu dipilih oleh presiden gitu misalnya.
Dari hasil survei terkait dengan rancangan undang-undang daerah khusus Jakarta.
Temuannya kan tadi ada 66,1% tidak setuju, ada sekitar 30% yang setuju.
Dibagi dengan setuju dan sangat setuju.
Apa catatan dari Litbang Kompas terkait dengan hasil survei ini?
Jadi begini Mbak, terlepas dari setuju dan tidak setujunya masyarakat ya.
Itu ada aspek lain yang perlu kita soroti, yaitu keterlibatan dari masyarakat.
Itu sendiri dalam mengawal jalannya RUU DKJ ini.
Kita tahu ya bahwa memang RUU DKJ ini bisa dibilang sudah dikejar waktu karena statusnya kan sudah hilang ya dari Jakarta tuh per 15 Februari kalau nggak salah.
Jadi memang kekosongan hukum ini harus segera diisi kan oleh undang-undang yang baru.
Tapi jangan sampai kemudian masyarakat itu tidak dilibatkan gitu. Karena memang hasil survei kita menunjukkan.
Oh, dalam.

Dari demografi responden bisa terbaca nggak Mas, siapa-siapa saja mereka yang setuju dan siapa-siapa saja mereka yang tidak setuju?
Kurang lebih sih sebenarnya karena kan kita lihatnya juga dalam apa namanya konteks nasional juga ya Mbak ya.
Jadi kita tidak hanya di Jakarta.
Karena kita percaya juga bahwa Jakarta itu bukan lagi kota apa satu provinsi yang efeknya hanya ke warga provinsi itu saja gitu.
Proyeksi dari Jakarta kan juga bagaimana nanti ini bisa menjadi provinsi yang dampaknya sangat luas.
Bahkan sentra ekonomi nasional gitu.
nah itu yang kemudian kita melihat juga bahwa perhatian soal jakarta ini termasuk bagaimana sistem politiknya nanti berjalan
Kita melihat juga bahwa perhatian soal Jakarta ini, termasuk bagaimana sistem politiknya nanti berjalan,
Siapa yang menjadi pemimpin di situ tuh juga.
Semua masyarakat Indonesia sebenarnya, Mbak.
Dan tidak setuju ini, apakah ada hubungannya
Pilpres kemarin, Mas Rangga?
Gubernur itu sebaiknya memang dipilih.
Semenjak reformasi paling tidak. Jadi itu yang
Itu yang mengganjal lah di tengah masyarakat.
Pembahasan RUU DKJ ini. Sebenarnya
Apa yang mereka inginkan? Perlibatan seperti
Apa yang diinginkan oleh masyarakat itu?
Mungkin dalam konteks survei ini ya.
Mungkin salah satunya juga disampaikan melalui
Beberapa pasal-pasal yang dinilai.
Menyatakan nih kalau gubernur itu.
Melalui pilkada. Nah, itu juga.
Masukan-masukan lain ya yang disampaikan.
Ditangkap oleh Litbang Kompas.
Jadi secara umum sih tidak ada.
Pola yang ini ya Mbak ya, tidak ada pola.
Yang cukup tinggi di atas 60.
Tiap spektrum politik gitu, maupun.
Dia itu misalnya ya pendukung 01, 02, 03.
Mereka nggak setuju kalau gubernur itu.
Dengan adanya 66,1%.
Survei Litbang Kompas yang tidak setuju.
Menjadi suatu pertimbangan juga, menjadi pertimbangan.
Pembahasan RUU Daerah Khusus Jakarta.
Sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.